Gibran Rakabuming Raka tidak yakin video dengan suara mirip Kaesang yang menyatakan diri bergabung dengan PSI adalah adiknya Kaesang Pangarep.
Viral di media sosial video di mana seseorang dengan nama samaran Mawar mengatakan telah mantap untuk bergabung dengan Partai Solidaritas Indonesia. Namaku Mawar, bukan nama sebenarnya. Saat ini, aku
Selain suaranya yang mirip dengan adik wali kota Solo ini, juga terdapat logo Partai Solidaritas Indonesia dengan gambar foto siluet mirip Kaesang. Hati untuk masuk ke politik. Aku memang belum punya pengalaman di politik.
Menanggapi hal ini, kakak Kaesang yang juga wali kota Solo Gibran Rakabuming Raka meminta masyarakat untuk tidak terburu-buru membuat kesimpulan bahwa Mawar yang ada di dalam video tersebut adalah adiknya.
Ia bahkan mengatakan pria berkacamata dalam video tersebut lebih mirip penyanyi Afgan. Adalah jalan yang benar.
Itu kan urusannya PSI. Bukan Mas Kaesang gitu Mas. Saya nggak tahu itu siapa ya. Memang ada siluet-siluet pria berkacamata. Ini kan belum tentu Kaesang, bisa saja itu siapa, Afgan atau siapa gitu ya.
Sementara itu, dikutip dari cnnindonesia.com, DPD PSI Solo Antonius Yogo Prabowo membenarkan sosok Mawar yang diunggah akun Instagram PSI adalah Kaesang Pangarep.
Dengan adanya video tersebut, Yogo memastikan.
Kaesang telah bergabung dengan PSI.
Kaesang disebut akan terdaftar sebagai kader PSI Jakarta Selatan sesuai alamat KTP Kaesang.
Sebelumnya, kantor PSI Solo juga sudah memasang baliho wajah Kaesang bertuliskan "Selamat datang Bro K".